Warga Desa Jalan Caga, Kabupaten Subang, Rabu pagi.
Digegerkan dengan penemuan dua mayat bersimbah darah.
Dalam bagasi mobil yang terparkir di halaman rumah.
Korban adalah Tuti dan Amelia yang merupakan ibu dan anak.
Ironisnya, kedua jenazah pertama kali ditemukan oleh suami korban.
Setelah pulang dari Polsek, nah saya ke sana.
Ada anak-anak yang bilang, "Pak, itu sih kakinya ke atas."
Jadi kakinya sudah itu.
Nah di situ, wah berarti itu. Kondisi rumah berantakan nggak, Pak?
Berantakan semua, hancur.
Tapi barang kelihatannya nggak ada yang di mobil, motor.
Nggak ada yang di, coba kuncinya nggak tahu dari itu. Gitu.
Kepolisian Resor Subang memastikan keduanya merupakan korban pembunuhan.
Dari hasil olah TKP sementara,
Polisi menduga kedua korban tewas akibat dipukul papan penggilasan.
Pelaku juga sempat membersihkan darah korban di kamar mandi.
Sebelum diseret ke bagasi mobil mewah milik korban.
Tidak ditemukan adanya barang-barang berharga yang hilang.
Kecuali ponsel milik anak gadis korban.
Petugas Inafis pun tidak menemukan adanya kunci rumah yang rusak.
Ini kita menemukan beberapa barang bukti ya.
Ada alat untuk digunakan.
Diperkirakan digunakan untuk memukul korban, yaitu Sucian.
Kayu cucian untuk baju itu.
Dan kayu itu
Rak tumpukan barang-barang bekas.
Olah tempat kejadian perkara kasus pembunuhan ibu dan anak itu.
Masih berlanjut hingga Rabu malam.
Polisi masih mencari jejak identitas pelaku pembunuhan.
Sejumlah titik dilakukan.
Cek sidik jari dan beberapa barang bukti diamankan polisi.
Di antaranya tikar, pisau, kunci mobil, dan lainnya.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.